Ada yang mau bertanya lagi?
Rekan-rekan pemuda dan pemudi.
Pagi, Pak.
Jangan jauh-jauh dekat sini.
Takut sih dengan saya.
Assalamualaikum.
Wabarakatuh. Agak dekat enggak apa-apa.
Saya udah izin Bu Jokowi kok.
Oh ya, baiklah.
Perkenalkan, nama saya Sandra.
Saya seorang petani, Pak.
Saya menggarap sebuah.
Kebun belajar namanya Kebun Kumara.
Di tengah-tengah kota, Pak.
Di Tangerang Selatan.
Di Tangerang Selatan bersama suami, adik-adik kakak saya.
Saya sebenarnya ingin.
Berbagi sedikit aspirasi bahwa.
Saya sedikit prihatin sebenarnya Pak.
Dengan masa depan bangsa kita sebagai.
Bangsa agraris dan maritim.
Karena semua anak-anak yang datang ke kebun kami.
Untuk belajar, saya belum.
Pernah mendengar satu anak pun.
Yang bercita-cita sebagai petani, apalagi.
Dan ketika saya dapat kesempatan untuk.
Bercengkrama sedikit dengan anak-anak para petani.
Apalagi mereka. Mereka bahkan tidak ada yang.
Mau jadi petani seperti bapak ibunya.
Mungkin mereka sering dengar di bapak ibunya cerita.
Aduh, ini hidup setengah mati sekali.
Terus narasi di media juga seperti itu.
Itu kenapa saya jadi petani, Pak.
Dari 260 juta orang.
Adalah generasi milenial.
satu ratus lima juta orang lebih kipa
Kalau nggak ada yang jadi petani kan, nanti kalau petani-petani.
Kita sudah berumur.
Dari situ saya merasa bahwa.
Ternyata setelah saya telusuri bukan hanya pertanian.
Bahkan alamnya saja, Pak.
Jadi anak-anak yang datang ke kita.
Dia belum pernah menginjak rumput.
Tanpa mengenakan sepatu.
Jadi pas mereka cerita ternyata enak ya Bu.
Ya, injek rumput karena dingin-dingin.
Kayak dipijetin gimana gitu lah. Saya kan bingung ya.
Oh, kamu nggak pernah injek rumput di rumah? Nggak boleh.
Sama orang tuanya. Jadi mengenal tanah.
Bahkan mengenal air.
Unsur hara semua tuh mereka nggak ada yang kenal.
Makanya saya bangun si kebun.
Belajar ini dan di Hari Sumpah Pemuda ini.
Sebenarnya aspirasi yang saya sampaikan.
Persatuan itu ada.
Tiga sebenarnya yang menurut saya penting sekali.
Jelas persatuan antara rakyatnya. Satu.
Kita harus menjaga kedamaian.
Lalu yang kedua sebenarnya persatuan alam ya Pak.
Jadi kalau bisa alamnya juga.
Kan alam punya hak untuk hidup.
Kebinekaan. Jadi kalau bisa.
Jangan monokultur semua. Kita punya.
Lebih banyak hutan-hutan kota, seperti kan kalau.
Ke Bundaran Bogor, di mana-mana lebih enak.
Baru yang ketiga yang tidak kalah penting.
Adalah persatuan antara.
Manusia dengan alamnya.
Mengaku bertumpah darah.
Satu tanah air Indonesia.
Jadi manusianya ya harus bersatu.
Dengan tanah dan dengan.
Air Indonesia. Jadi saya setuju banget dengan.
Bapak bilang bahwa belajar tidak boleh di sekolah.
Dan mungkin jangan di kantor bank juga, tapi mungkin.
Diajak ke hutan, kalau bisa hutan adat.
Yang bisa mengelola dengan sangat bijak.
Atau ke pesisir, tapi pesisir yang ada.
Hukum adatnya mungkin hukum sasi yang banyak di Maluku.
Banyak di Papua. Jadi mereka belajar.
Bahwa alam bisa dikelola dengan cara yang bijak.
Ekonomi biru itu bisa loh ekonomi yang selaras.
Dengan alam. Begitu Pak dari saya.
Masa depan negara.
Kalau kita nantinya bisa menguasai.
Dan menguasai pangan.
Akan menjadi rebutan semua negara.
Kita memiliki melimpah.
Tapi belum di-manage.
Belum dikelola dengan baik.
Saya juga melihat.
Sangat sedih sekali.
Ingin mengajak anak-anak muda kita.
Mau terjun ke sektor.
Karena selama ini yang kita lihat,
Pada on farm-nya.
Padahal keuntungan yang sangat besar.
Itu kalau kita bisa.
Mengelola pasca panennya.
Baik di industri.
Baik di industri.
kita bisa mengelola
kita bisa mengelola pasca panenya
Kita berpuluh-puluh tahun.
Penggilingan padi kita.
Tidak pernah berubah.
Tidak pernah kita berpikir industri packaging.
Jangan berpikir ini industri.
Yang di kota, di desa.
Ada yang sudah mengerjakan ini.
Di Sukabumi ada yang mengerjakan ini.
Petani dalam kelompok besar.
Artinya ini mengkorporasikan.
Petani dalam skala.
Dalam skala yang besar.
Penggilingan padi modern.
Dengan pengiringannya yang juga modern.
Kemudian keluar berasnya.
Dengan diberikan brand yang bagus.
Bisa langsung masuk ke retail-retail modern.
Bisa masuk ke pasar-pasar.
Dengan begitu cepatnya.
Pemikiran-pemikiran anak muda seperti ini.
Yang kita tunggu.
Dengan pertanian cara-cara modern.
Itulah kita nantinya bisa menguasai.
Pangan karena apa? Anak-anak muda tertarik.
Untuk masuk jadi petani.
Petani modern ke depan.
Ya, kita memiliki kesempatan.
Tetapi kalau itu tidak digunakan.
Bisa diambil oleh.
Saya kira ada kesempatan besar kita untuk
Masuk ke sektor pertanian.
Dan saya sangat mengapresiasi.
Kalau ada anak-anak muda yang
Mulai masuk ke sana.
Dalam apa?
Sektor tanaman apa pun.
Entah masuk ke padi silahkan.
Tadi saya lihat ada yang masuk ke
Ada yang masuk ke
Saya kira ke depan juga sangat menjanjikan tadi.
Dengan packaging yang baik.
Kemasan yang baik.
Tanaman-tanaman organik ini sangat akan.
Akan sangat diminati oleh masyarakat.
Oleh negara-negara lain.
Dan tadi enggak.
Tadi saya hanya memberikan contoh ke perbankan.
Hanya saya belum menyebut ke masuk.
Dimasukkan aja anak-anak ke hutan juga.
Enggak apa-apa juga.
Masukkan aja anak-anak kita ke sawah juga nggak apa-apa. Iya, oke.
Yang paling penting di luar ruangan.
assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
Baik, terima kasih sekali lagi Bapak.